Gejala di bagian lidah ditemukan pada beberapa pasien terkonfirmasi positif COVID-19.
Kelainan pada lidah ini bernama COVID tongue.
Tim Spector, seorang peneliti dan epidemiolog dari King's College London, Inggris,
Menulis dalam akun Twitternya terjadi peningkatan penderita COVID-19.
Dengan keluhan COVID tang dan sariawan yang tidak biasa.
Menurut dokter spesialis telinga, hidung, tenggorokan, dan kepala leher,
Rumah Sakit Akademik Universitas Gadjah Mada Anton Soni Wibowo.
Menyebut COVID Tongue membuat perubahan pada karakteristik lidah.
Yang meliputi perubahan warna lidah, perubahan bentuk permukaan lidah,
Perubahan kondisi permukaan lidah, hingga munculnya rasa nyeri di lidah.
Covid tongue itu adalah manifestasi oral atau manifestasi mulut dari gejala COVID-19 sebenarnya.
Spektrum penyakitnya ini sangat luas sekali.
Jadi mulai dari yang ada hanya perubahan warna sampai dengan perubahan bentuk.
Seperti ada seperti lukanya.
Atau seperti sariawannya, atau pecah-pecah.
Atau sampai dengan perubahan warna yang cukup mencolok.
Nah, ini beberapa laporan penelitian di luar negeri mengatakan bahwa
Ini akan sebanding dengan pertama derajat penyakitnya.
Jadi semakin berat untuk derajat COVID-nya atau manifestasi klinis COVID-nya,
Manifestasi di lidah juga akan semakin terlihat.
Dan juga semakin bertambahnya usia biasanya akan semakin terlihat.
Klinik Telinga Hidung Tenggorok dan Bedah Kepala Leher.
Secara empiris kurang lebih sekitar
19 ya, ini apa belum ada studi secara metodologinya.
Tapi secara empiris yang saya temui sehari-hari.
Anton juga menyebut
Pasien dengan COVID tongue dapat mengalami distorsi indera pengecapan atau rasa disgeusia.
Selain itu, rasa nyeri pada lidah.
juga kerap berdampak pada nafsu makan seseorang.
Pasien akan merasakan kadang mulutnya, beberapa kasus mulutnya itu kering ya.
Mulutnya kering, terus tidak nyaman.
Selain itu dengan peningkatan derajat nyeri pada beberapa pasien ini juga menurunkan nafsu makan.
Padahal pasien-pasien dengan infeksi COVID-19 seharusnya kecukupan nutrisi harus cukup baik.
Sehingga dengan penurunan fungsi pencecapan ini akan menurunkan intake makanan biasanya.
Ya jumlah jumlah maupun kuantitas makanannya tidak bisa masuk.
Dengan baik, sehingga akan semakin menurunkan daya tahan tubuhnya atau recovery.
Pengobatan sesuai protokol COVID-19 menjadi langkah penanganan utama COVID-Tang.
Dengan mencukupi kebutuhan cairan demi menjaga fisiologi mulut.
Serta menjaga kehigienisan area mulut dengan cara berkumur sebagai langkah mengatasi gangguan pada lidah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.